Kita awali segmen ini dengan berita terbaru dari Formula One.
Di mana juara dunia tiga kali Formula One.
Lewis Hamilton memecahkan rekor lap tercepat di sirkuit Sakhir Bahrain.
Sekaligus memastikan posisi pole position untuk tampil di Grand Prix pada hari Minggu ini.
Lewis Hamilton mencetak waktu rekor tercepat dengan 1 menit 29,493 detik.
Lewis Hamilton memecahkan rekor lap terbaik sebelumnya dengan 1 menit 29,527 detik milik Mark Webber pada tahun 2005 silam.
Sementara itu, Sebastian Vettel dan Kimi Raikkonen akan memulai balapan dari posisi ketiga dan keempat.
Sementara itu pembalap asal Indonesia ini andalan kita semua, Rio Haryanto, menempati peringkat ke-20.
Ada kualifikasi kali ini lumayanlah.
Di bawah Rio Haryanto ada Felipe Nasr dan Kevin Magnussen.
Yang akan memulai balapan dari posisi

Sementara itu rekan setim Rio asal Jerman, Pascal Wehrlein, berhasil menempati grid ke-16.
Dan berikut ini peringkat kualifikasi Formula Tunggal minggu ini.